Vaksin Nusantara yang digagas Dr. Terawan terus menuai kontroversi belum tuntas di masalah perizinan uji klinis.
Kini saling tuding adanya kepentingan politik mulai mencuat ke publik.
Betulkah ada aroma politik di balik vaksin Nusantara?
Kami akan membahasnya bersama Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, Melki Lakalena, dan Epidemiolog UI, Pandu Riono.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Selamat malam semuanya, selamat malam Pak Melki.
Baik, saya ke Bang Melki terlebih dahulu.
Saat ini berada di NTT ya Bang ya. Kita berbicara mengenai vaksin Nusantara.
Pekan lalu Bang Melki sempat menyampaikan statement menuding Badan POM bermain politik dalam isu vaksin Nusantara ini.
Mengapa kemudian arahnya sampai ke sana, Bang?
Ya, sebenarnya kan ini muncul karena tiba-tiba ada urusan informasi yang kami terima.
Ada upaya untuk dukung terhadap POM.
Sudah kami sampaikan bahwa tidak usah pakai peran ini.
Ini kan tinggal duduk, bicara data, bicara fakta, bicara dalam aspek keilmuan, saintifik.
Yang sudah kita bahas bersama di Karyadi, bahas bersama di Komisi
Dibahas saja cukup pakai dukung mendukung dari solusi berbasiskan data dan mekanisme ilmiah dan kaidah keilmuan.
Seorang sudah pakai acara dukung mendukung. Nah,
Juga nanti lebar pada bisa disampaikan mulai duduk bersama membicarakan data dan apa namanya.
Karena sudah dua kali kita bahas.
Nah, di Karyadi juga di DPR RI.
Oke, saya ke Pak Pandu yang masuk dalam beberapa orang yang memberikan dukungan pekan lalu kepada Badan POM.
Tadi seperti sampaikan Bang Melki, kenapa kemudian sejumlah tokoh merasa perlu memberikan dukungan?
Support kepada Badan POM, Pak Pandu?
Iya, itu kepedulian kita.
Kepedulian kita dan kita ingin Badan POM itu tidak direcoki lah.
Biarkan mereka berfungsi seperti yang seharusnya.
Mereka berdialog dengan tim peneliti, ya silahkan gitu.
Jadi janganlah kemudian dipaksa untuk menyetujui lanjutan dari penelitian ini.
Kalau memang menurut Badan POM masih belum memenuhi syarat, ya itu harus dipatuhi.
Karena memang demikian adanya setiap riset itu harus memenuhi kaidah-kaidah yang tidak mudah.
Tapi juga itu sebenarnya untuk melindungi peneliti.
Kalau peneliti mengikuti kaidah-kaidah itu, maka sebenarnya bisa diakui hasilnya.
Sayangnya.
Sehingga Badan POM menganggap banyak hal-hal yang terjadi dalam proses penelitian itu tidak bisa diterima dan harus diulangi.
Bahkan kalau perlu juga harus ada penelitian lebih awal lagi, yaitu penelitian pada hewan.
Ini kan suatu biasa di dalam penelitian.
Banyak masalah uji klinik itu dihentikan atau tidak berlanjut.
Atau disuruh diulangi lagi supaya benar benar hasilnya kita bisa percaya.
Oke, Bang Melki, itu tadi tanggapan Pak Pandu mewakili ada puluhan nama yang memberikan dukungan kepada Badan POM pekan lalu.
Bang Melki sendiri mengapa begitu yakin dengan vaksin Nusantara dan ikut menjadi relawan?
Sebenarnya kan ini sederhana saja persoalannya.
Kalau andai kata semua orang yang memberikan komentar itu ikut dari awal ya.
Artinya mereka berpeneliti.
Mendengar presentasi peneliti, melihat data-data yang disajikan, metode yang dilakukan.
Ya, itu yang kami lakukan dari Komisi 9, melakukan pengawasan terhadap.
Apa yang memang harus kami lihat dalam proses penilaian sebuah yang dilakukan terhadap vaksin.
Baik itu vaksin Nusantara.
Dan nantinya setelah vaksin merah putih juga akan yang sama juga kami lakukan.
Maupun juga mungkin nanti kalau.
Memang kami teman-teman juga bisa lebih jauh.
Terhadap vaksin-vaksin impor dari luar negeri.
Jadi itu fungsi yang normatif saja.
Jadi kalau andai kata semua orang yang berkomentar.
Termasuk Pak Pandu dan siapa saja.
Ikut mengikuti bagaimana penelitian pada ketemu di lapangan langsung.
Karena kami sudah dua kali.
Baik di Karyadi maupun di Komisi 9 itu.
Perdebatannya sebenarnya sangat ilmiah.
Saintifik, berdiskusi dengan sangat keras di situ.
Dan itu kita memahami data dengan baik.
Jadi kita nggak bisa menilai dari luar.
Saya menghormati semua teman-teman.
Pak Pandu dan semua para tokoh ini.
Cuman kalau kita menjadi pengamat dari luar menilai.
Agak susah saya menjelaskan karena.
Karena itu datanya itu harus kita sama-sama berdebat ketika data itu disajikan.
Dan kemudian kita membahas dari data yang dikeluarkan itu.
Saya berkali-kali katakan.
Saya bukan sekadar politisi dalam soal vaksin ini.
Saya sekolah farmasi.
Saya belajar membuat obat.
Para peneliti itu sudah menyajikan data.
Yang menurut saya itu secara saintifik mungkin untuk diteruskan.
Bisa untuk diteruskan.
Bahwa ada kekurangan ini itu.
Itu bisa diperbaiki.
Cuma yang saya sayangkan adalah.
Para tokoh ini.
terutama pak pandu yang banyak saling para tokoh ini
Itu kan mendukung hanya karena kesan.
Kan tidak ikut dari awal.
Tidak ikut membahas.
Bagaimana data ini diperoleh dan kemudian disajikan.
Itu yang saya sayangkan sebagai seorang.
Sebagai orang.
Saya sampai hari ini tidak ada satupun teman farmasi.
Yang menegur saya soal ini.
Mereka pada memberikan dukungan.
Tegakkan disiplin farmasi.
Jangan sampai juga kemudian yang kita nilai.
Ini dianggap seolah olah ini sebagai
Saja. Saya juga bicara sebagai seorang farmasi.
Yang menilai bahwa tidak ada masalah.
Dalam proses pembuatan vaksin Nusantara.
Kalau kita ikuti dari awal ya.
Kita berdebat di Karyadi bersama semua pihak.
Maupun juga di DPR RI. Gitu.
Kalau sementara dari luar memberikan kesan seperti
Saya susah menjelaskan.
Karena akses data itu memang tertutup.
Kan harusnya Badan POM yang buka.
Karena peneliti kita tidak bisa membuka.
Karena kemudian sudah ada kesepakatan badan.
Itu tidak bisa disajikan secara terbuka.
Karena masih dinilai oleh Badan POM. Oke.
Ada komentar mengenai itu?
Mungkin penilaian Pak Melki ini.
Bisa benar bisa salah ya.
Kalau saya bisa jujur,
Saya mengikuti dari awal.
Saya menilai datanya juga.
Dan saya ikut mendengarkan hearing yang terjadi.
Antara tim Komnas Obat.
Dan para ahli yang lain.
Waktu dengan tim peneliti yang diwakili oleh.
Dr. Joko dan Dr. Karyana.
Dan beberapa peneliti AIVITA.
Seharian tuh di Cikini.
Dan saya menilai bahwa ada proses yang harus diperbaiki.
Proses itu diperbaiki, harus diperbaiki.
Masih ada waktu untuk memperbaikinya.
Memperbaikinya antara lain adalah
Datanya harus banyak diulangi lagi.
Bukan itu penelitiannya sudah selesai.
Karena bisa saja itu diperpanjang.
Karena beberapa data.
Ternyata datanya berubah.
Gitu. Ini data mana yang dipakai gitu.
Sebenarnya sih tidak ada masalah.
Gitu. Tetapi kalau harus pakai tenggat waktu.
Harus dilanjutkan fase kedua.
Sebelum tuntas fase pertamanya.
Nah, itu kan tidak fair.
Di dalam masalah riset itu.
Harus tahapan demi tahapan.
Karena demi keselamatan publik.
Dan tidak ada.
Saya lihat tidak ada rencana untuk membatalkan atau apa.
Cuman yang dilihat prosedur risetnya.
Tidak memenuhi kaidah yang sudah dipakai secara standar.
Itu saja sebenarnya.
Narasinya kan kemudian ditangkap berbeda oleh masyarakat.
Karena kemudian kita melihat.
Di satu sisi ada larangan.
Di sisi lainnya tapi kemudian tetap berlanjut.
Bagaimana Bang Melki sebagai anggota Dewan melihat
Sebagai wakil rakyat juga begitu.
Posisi masyarakat cukup bingung melihat ini.
Ya, sebenarnya ini tidak usah masyarakat.
Jadi saya juga melihat ada aspek.
Ya kalau kita melihat memang menimbulkan keriuhan.
Itu tidak bisa dihindari.
Karena kan cara yang memberikan kritik.
Memberikan kritik maupun yang memberikan apresiasi.
Ini kan juga di publik.
Tapi yang penting begini.
Kita ambil sisi positifnya adalah.
Masyarakat kita sekarang makin mengerti tentang bagaimana.
Sebuah obat atau vaksin itu dibuat.
Yang kedua juga paling tidak.
Ini kami memberi pesan bahwa ini menjadi sebuah ruang.
Semua peneliti dalam negeri.
Siapa pun orangnya untuk inovasi apa pun juga.
Termasuk dalam hal penanganan COVID-19, vaksin dan seterusnya ini.
Ini tantangan yang harus betul-betul bisa kita jawab bersama.
Kita ambil positifnya bahwa tetap kita akan memperjuangkan agar obat dan.
Dalam negeri vaksin ini kita buat yang bagus.
Dan saya percaya bahwa setiap orang yang hari kemarin menjadi relawan.
Dan hari ini juga maksud saya Nusantara.
Kami menjadi relawan dengan berbagai pertimbangan.
Berbagai keyakinan, berbagai informasi.
Pengetahuan yang kami yakini benar.
Sehingga kami bersedia jadi relawan.
Jadi juga bersedia ini juga tentu.
Karena kami yakin bahwa melalui vaksin Nusantara ini.
Bisa dua inovasi yang mengembangkan vaksin.
Yang bisa membantu penanganan COVID di negeri ini.
Apalagi di tengah memang kita juga lagi harus siapkan ketersediaan vaksin yang tidak mudah.
Karena berbagai negara penghasil vaksin juga kita.
Mengalami peningkatan kasus dan mereka juga harus memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Jadi ini kita ambil sisi positifnya.
Di samping juga tentu.
Bahwa berbagai catatan tadi juga diperbaiki.
Dan sementara ini juga kalau kita lihat.
Kenapa dia sekarang RSPAD Gatot Subroto.
Itu juga rekomendasi Badan POM.
Badan POM juga merekomendasikan agar dikembalikan ke RSKB.
Yang kemudian klinisnya dari RSPAD sudah kembali lagi.
Dan sekarang kami juga lihat bahwa.
sepuluh tim di rskd
termasuk juga karyak b yang masih terlibat
RSPAD, termasuk juga mungkin karya.
Yang masih terlibat, mereka betul-betul mencermati, mencatat dan mengikuti.
Bapak-bapak, saya baru mendapatkan update dari Dinas Penerangan TNI Angkatan Darat.
Penelitian akan dilakukan di RSPAD Gatot Subroto.
Nantinya terkait vaksin Nusantara ini.
Sel dendritik ini hanya dipergunakan untuk diri pasien sendiri.
Dan tidak dapat dikomersialkan dan tidak diperlukan persetujuan izin edar.
Saya akan tanya tanggapan Pak Pandu dan Bang Melki usai jeda.
Tetap bersama kami.
Baik, saya update sekali lagi penandatanganan kesepakatan yang dilakukan pagi tadi.
Oleh Menteri Kesehatan, kemudian Kepala Staf Angkatan Darat dan Kepala BPOM.
Mengenai penelitian berbasis pelayanan menggunakan sel dendritik.
Untuk meningkatkan imunitas terhadap virus SARS-CoV-2.
Kesimpulannya adalah penelitian yang akan dilakukan di RSPAD ini bersifat autologus.
Hanya dipergunakan untuk diri pasien sendiri.
Sehingga tidak dapat dikomersialkan dan tidak diperlukan persetujuan izin edar.
Bang Melki ada tanggapannya?
Ya, saya kira ini sebuah terobosan yang paling baik dalam.
Sekian lama kita berdiskusi soal.
Bagaimana kita memperlakukan vaksin Nusantara ini.
Jadi dengan keputusan ini saya kira ini yang terbaik bagi bangsa ini.
Tanpa harus kita berdebat soal menyangkut uji klinis dan seterusnya.
Yang itu menjadi akademis dan nanti kita susah maju.
Hari ini bangsa ini membutuhkan sebuah terobosan agar.
Satu hal yang bisa kita kembangkan dalam proses penanganan COVID.
Dan dengan keputusan tadi siang tersebut ya.
Saya terus terang juga bersyukur.
Terima kasih kepada Tentara Nasional Indonesia yang sudah.
Menjadi dalam situasi ini.
Karena melalui keputusan TNI ini saya kira penelitian tetap jalan dan.
Badan POM juga bisa tetap.
Mengurus yang vaksin yang lain.
Menkes juga bisa mengurus vaksin yang lain.
Dan sementara urusan antara ini akan memakai mekanisme tersendiri.
Sehingga apabila nanti kemudian terbukti.
Oleh para relawan yang sudah menunjukkan dedikasinya untuk menjadi.
Orang yang menguji tentang vaksin Nusantara ini.
Dan surat ini tentu nanti dipakai oleh banyak.
Jadi ini bikin semacam rel yang berbeda.
Dengan tujuan yang sama.
Realisasi satu tentu dengan cara Badan POM.
Dengan uji klinik dan seterusnya.
Dan itu tentu juga kita tetap lakukan bersama vaksin-vaksin lain yang mungkin metodenya seperti yang kita bersama.
Nusantara yang memang bisa ketemu dengan pola yang dibuat oleh Badan POM.
Dibuat sendiri tapi ujungnya sama nih.
Untuk kepentingan bangsa negara, untuk kepentingan rakyat Indonesia.
Dengan TNI hari ini.
Kami berterima kasih, apresiasi, dan semoga ini menjadi titik temu.
Dan membuat semua orang tetap bekerja, berjalan, dan nanti kita ketemu di titik yang sama.
Untuk kepentingan NKRI merah putih, untuk kepentingan bangsa negara kita.
Baik, Pak Pandu, banyak sekali permintaan pekan lalu.
Agar pemerintah bersikap, Menteri Kesehatan bersikap.
Keputusan hari ini apakah kemudian menunjukkan bahwa betul langkah yang dilakukan pemerintah?
Saya tidak menilai langkah yang dilakukan pemerintah ya.
Tapi saya melihat bahwa akhirnya kembali pada titik awal.
Bahwa penelitian dendritik.
Itu memang asal usulnya untuk terapi kanker.
Jadi terapi yang sifatnya individual.
Itu pun masih di Amerika, masih fase 2 untuk penelitian kanker otak dan kanker melanoma.
Nggak semua kanker ya, jadi masih diteliti juga.
Dan kemudian kalau mau dikembangkan untuk COVID gitu kan, ya bisa juga.
Tapi kan semua juga namanya penelitian.
Harus ada protokol, harus ada sesuai dengan prosedur penelitian, ya kan.
Itu juga penelitian pelayanan itu kan juga harus ada yang memonitor.
Mungkin dari Badan Litbangkes dan juga keterlibatan Badan POM.
Karena kan produk yang mau diuji juga tetap produk yang baru diimpor dari luar.
Misalnya antigen virus, ya kan?
Jadi tetap semuanya akan harus mengikuti.
Regulasi yang ada.
Jadi bukan berarti regulasi yang ada boleh ditinggalkan.
Dan yang paling penting adalah.
Sebenarnya Indonesia tuh lebih butuh manufacture vaksin.
Kita butuh pabrik vaksin.
Bukan untuk pengembangan vaksin yang sifatnya masih dalam jangka panjang.
Mungkin vaksin merah putih baru akhir tahun ini atau awal tahun depan yang bisa kelihatan.
Tetapi pabrik vaksin itu dibutuhkan.
Dan WHO sudah menghubungkan semua negara yang sudah punya pabrik vaksin.
Seperti Indonesia, Bio Farma, Korea Selatan, India.
Untuk meningkatkan kapasitasnya.
Sehingga Indonesia bisa membuat vaksin yang sudah resmi diakui oleh WHO.
Dan berdasarkan lisensi atau lisensi untuk kedaruratan.
Sehingga Indonesia bisa membuat AstraZeneca, bisa membuat Pfizer dan sebagai vaksin-vaksin yang lain yang
Sehingga kita Indonesia bisa untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Dan bisa membantu negara-negara tetangga.
Karena masalah pandemi ini adalah masalah global.
Sehingga pabrik yang ada sekarang itu lebih banyak untuk negara maju.
Sedangkan negara berkembang seperti Afrika, Asia,
Itu membutuhkan tambahan pabrik baru yang sudah ada akan ditingkatkan.
Jadi saya pribadi akan mendorong supaya Indonesia lebih baik.
Menginvestasi pada manufacture vaksin dengan semua teknologi yang sudah ada.
Sementara penelitian-penelitian lain silahkan jalan terus.
Tapi ini yang paling urgen.
Karena pandemi ini kalau diatasi dengan vaksin.
Masalahnya adalah stok vaksinnya belum tersedia cukup.
Sehingga ada kemungkinan distribusinya tidak merata.
Kalau ada negara yang belum bisa mengatasi pandemi, pandemi ini belum selesai.
Karena masih ada kantong-kantong penularan.
Dan juga kalau di Indonesia ada wilayah di wilayah Indonesia yang masih mengalami pandemi karena sulit dijangkau atau karena masalah lainnya.
Itu juga artinya pandemi di Indonesia ini juga belum selesai.
Jadi dengan itulah kita ada suatu emergency, urgency sebenarnya untuk meningkatkan kemampuan Indonesia membuat vaksin.
Bio Farma kita bisa bantu, kita bisa dorong untuk kita tingkatkan kapasitasnya dan kemampuan.
Teknologinya untuk bisa membuat vaksin-vaksin yang sudah resmi beredar di dunia.
Oke, terakhir saya ke Bang Melki.
Bang Melki, sudah ada kesepakatan keputusan dari pemerintah, Kepala Badan POM dan TNI Angkatan Darat.
Selanjutnya, apakah kemudian dari sisi anggota dewan akan memberikan support?
Kita butuh memang sebuah lembaga yang memiliki otoritas yang tepat untuk menjalankan fungsi, tugas, dan

dalam hal ini akan mungkin saja banyak vaksin

Vaksin yang masuk atau diproduksi dalam negeri.
Dan Badan POM berperan untuk itu.
Menurut Komisi 9 bagaimana?
Ya, sekali lagi terus saya sampaikan ya bahwa dari kebutuhan vaksin kita sampai saat ini.
Itu kan kita masih dapatkan kan masih kecil.
Vaksinasi juga masih terbatas.
Saya ini kita lagi di Sumba ya, Sumba Barat ya.
Tadi pagi di Sumba Timur ya.
Itu saya dalam berbagai acara yang saya ikuti itu.
Saya kalau ngecek siapa yang sudah vaksin.
Jadi saya tanya usia lanjut juga ternyata belum dapat vaksin.
Nah, dalam kondisi seperti ini,
Ya, saya mau cuma sampaikan bahwa kita ini berdebat di Jakarta.
Berdebat seperti yang tadi kita sudah sampaikan berhari-hari.
Vaksin Nusantara.
Rakyat di bawah ini butuh vaksin.
Butuh vaksin yang kemudian kalau mereka nggak dikasih.
Ya kita mudah-mudahan bisa prokesnya kuat dan betul-betul menjaga jangan kayak India.
Kita berdebat soal uji klinis dan seterusnya ini.
Vaksin nggak jadi-jadi nih.
Negeri. Kita bicara sekarang jadi.
Sementara, ya sementara.
Vaksin yang kita tunggu-tunggu dari luar juga belum masuk-masuk juga.
Yang masuk ini kan ada dua jenis nih.
Efikasinya tidak terlalu bagus, tapi keamanannya oke.
AstraZeneca efikasinya bagus, tapi keamanannya juga.
Kita juga agak khawatir nih.
Saya ketemu di banyak tempat di sini.
Kipi soal AstraZeneca cukup tinggi yang memakai AstraZeneca.
Nah, dengan demikian.
Saya cuma mengusulkan agar yang pertama tentu.
Kepada pihak pihak yang selama ini sudah mengusahakan vaksin dari luar negeri.
Untuk betul-betul memastikan bahwa baik dari
Pembelian langsung dari berbagai produsen yang sudah kita sepakati.
Maupun dari jalur WHO juga bisa kita optimalkan.
Di samping itu juga tentu.
Saya kira dengan kita dorong vaksin Nusantara kemarin.
Ternyata vaksin merah putih juga mendapatkan juga berkah.
Karena ada percepatan juga yang saya dengar terjadi.
Jadi sembari vaksin Nusantara juga disempurnakan.
Berbagai kekurangannya dan terus berjalan penelitiannya.
Yang sudah keputusan hari ini.
Sekali lagi ini keputusan yang sangat bijak.
Kasih buat pemerintah sudah mengambil kebijakan.
Ini kita tidak usah berdebat panjang lagi.
Ya, uji klinis itu tetap dijalankan oleh Badan POM.
Untuk urusan vaksin yang lain yang memang itu bersifat baku.
Sementara vaksin seperti yang dilakukan oleh secara ini.
Yang bersifat autolog ini.
Biarkan dia berjalan dengan relnya sendiri.
Tapi sekali lagi.
Dua-duanya ini akan menuju kepada poin yang sama.
Untuk memastikan bahwa vaksin yang aman.
Yang bermutu, yang berkhasiat itu bisa dihasilkan.
Dan kita berikan kepada rakyat kita.
Dua-duanya maksudnya sama ini.
Vaksin dalam negeri juga oke.
Ada Nusantara dan Merah Putih.
Didorong sesuai dengan ketentuan juga saya kira kita semua punya spirit yang sama.
Dan kami juga sudah siap jadi relawan untuk vaksin Nusantara ini.
Dan kalau ini sudah kita ikuti dan memang nanti kan.
Tinggal kita besok kan hari Kamis saya disuntik lagi nih.
Vaksin Nusantara ini.
Kalau misalnya seminggu kemudian, 2 minggu kemudian ternyata.
Dari segi keamanannya saya bagus.
Kemudian ternyata saya punya imunogenisitas.
Ataupun antibodi saya naik sesuai dengan ini.
Sekarang ini kita masuk pada dosis yang oleh uji klinis tahap 1 itu.
Dosisnya itu ternyata meningkatkan antibodi tubuh yang bagus.

dengan dosis yang berbeda beda
9 kategori kelompok yang diberikan vaksin dengan dosis yang berbeda-beda.
Kita sepakat tujuannya.
Satu kelompok yang kemudian dosisnya itu menimbulkan antibodi yang tinggi.
Itu yang sekarang lagi diuji di kami yang sekarang yang di tahap 2 ini yang di RSPAD.
Nah, mudah-mudahan kalau ini sudah nanti besok ada hasilnya kan bisa lebih kelihatan.
Jadi kami ini ngomong, tapi kami juga bersedia melawan untuk membuktikan bahwa.
Yang kami yakini dan untuk kita bantu rakyat ini betul-betul benar.
Jadi kami siap jadi relawan ini bagian dari ingin membantu negeri ini.
Dan kami tidak cuma sekedar omong, kami pahami, kami mengerti.
Jadi relawan.
Baik, Bang Melki, terima kasih.
Kita harapkan memang narasi.
Narasi yang sama. Perdebatan selesai ya Mbak Fida ya.
Perdebatan kita selesai.
Kita sekarang kerja bagaimana menghasilkan vaksin dan.
Itu yang kemudian penting.
Itu yang kemudian penting.
Kita ingin narasi yang positif dari berbagai pihak.
Kita perlu bekerja bersama-sama karena kebutuhan vaksin masih cukup tinggi.
Herd immunity target kita sampai saat ini memang cukup sulit begitu.
Kita harus mengejar target itu.
Tapi terima kasih sekali lagi sudah berbagi perspektif malam hari ini.
Bang Melki, Pak Pandu, selamat malam, salam sehat selalu.
Selamat malam Mbak Frida, selamat malam Pak Pandu.
Baik, CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali dengan beragam informasi lainnya.